Bernama Pasar Kamisan, pasar ini memang tak seramai pasar tradisional yang banyak tersebar di daerah istimewa Yogyakarta.
Akan tetapi, pasar ini memiliki konsumen fanatik.
Yakni warga yang sadar akan pola hidup sehat dan pola konsumsi yang bertanggung jawab pada lingkungan dan pengusaha produk lokal.
Yang boleh dijual di Pasar Kamisan ini adalah produk-produk pangan, produk minuman, produk kerajinan.
Bahkan sayur mayur juga, yang itu semua harus diproduksi oleh mereka sendiri.